Menempuh jarak 125 km, setidaknya 1.000 pesepeda mengikuti kegiatan fun bike bertajuk Tour de IKN dengan rute Balikpapan, Samarinda.
Kegiatan ini terbagi atas 400 pesepeda kompetisi serta 600 non-kompetisi.
Untuk kategori kompetisi terbagi atas Men Elite, Women Open, Men Junior, Men Master A, B, dan C.
Sejumlah peserta yang berasal dari dalam dan luar Kalimantan Timur ini nampak bersemangat mengikuti kegiatan ini.
Salah satunya Agus Widodo.
Peserta dari Balikpapan ini mengakui bahwa jalur yang digunakan sangat menantang dan nyaman untuk dilewati.
Sangat-sangat mantap sekali, bervariasi, naik turun, tidak ada hentinya.
Wakil Gubernur Kalimantan Timur Hadi Mulyadi mengatakan bahwa kegiatan Tour de IKN merupakan salah satu ajang.
Kepada masyarakat luas akan pembangunan ibu kota Nusantara yang ada di Kalimantan Timur.
Acara ini menjadikan masyarakat Kalimantan Timur kembali berolahraga dan mengingatkan kepada kita untuk menyambut IKN.
Sementara itu, Kapolda Kaltim Irjen Pol Imam Sugianto mengatakan bahwa kegiatan gowes ini merupakan kegiatan dalam rangka HUT ke-77 Bhayangkara.
Selain itu, kegiatan ini juga bertujuan untuk mengembangkan.
Juara Tour de IKN 2023 adalah Jamal, peserta dari Malang.
Berhasil menyelesaikan lomba dalam waktu 1 jam 49 menit.